Kita ke informasi lain, Presiden Joko Widodo di Solo menyerahkan sertifikat tanah kepada sekitar 3.000 warga berbagai kabupaten di Jawa Tengah.
Dalam kesempatan itu, Presiden mengancam akan memproses secara hukum kepada petugas yang melakukan pungutan liar.
Biarpun hanya Rp10.000 saat melayani pembuatan sertifikat.
Saat ini tercatat ada masih 60 juta lahan di Indonesia yang belum mendapat sertifikat.
Pada 2017 mendatang, pemerintah menargetkan menerbitkan 5 juta sertifikat tanah.
Di depan warga dari 15 kabupaten se-Jawa Tengah, pemerintah meminta jajaran BPN bekerja dengan benar dalam melayani pemohon sertifikat tanah.
Presiden berjanji tidak segan-segan untuk memproses hukum jika terjadi pungli saat pengurusan sertifikat tanah.
Ribu nggak apa-apa, tapi masyarakat senang. Kalau ingin membuat sesuatu, dilayani dengan senyum, dilayani dengan cepat. Keinginan saya hanya itu kok, nggak ada.